Semakin dekat, semakin eksplisit, semakin bagus.
Tapi kerjasama itu kita istilahnya kita bangun supaya nanti sesuai dengan waktu yang tepat.
Tidak ada masalah. Yang penting komunikasi yang baik. Saya kira itu.
Saya jawab satu aja, saya komentar ya.
Banyak sekali kiai NU yang punya simpati besar terhadap Pak Prabowo.